Bentar, cerita dong sama.
Ini udah anak IPA.
Dengar ya, gak ada satu orang pun.
Ini udah jadi.
Keputusan yang tepat buat kita.
Opa balik lagi ke Dewi.
Dan jangan pernah ganggu Rara.
Rara kan udah ngambil keputusannya sendiri.
Kamu hargain loh keputusannya.
Biar dia tenang.
biar dia tenang
biar dia tenang
Ra.
biar dia tenang
Lagi sih, ah. Lo tuh pasti galau ya. Terus lo mau ngejar ngebujuk Rara supaya Rara pertahanin Davin. Gitu.
Lo tuh perhatian tuh kepo sih. Lagian emang gue harus laporan apa ke kalian? Gue mau ngapain sama Rara atau gimana?
Aduh, udahlah Michelle, gak usah ngelak terus. Gue tuh tau lo tuh pasti sengaja bujuk Rara supaya pertahanin Davin.
Karena kalau misalnya Rara bertahan sama Davin dan berhasil ngelewatin bulian anak-anak, lo pasti bakal ngikutin jejak dia kan dengan pacaran sama Rifki. Itu kan mau lo?
Lagian siapa sih yang pacaran sama Rifki? Karena setahu gue yang ngebet buat deket sama Rifki itu bukan gue.
Sampai harus deketin bokapnya Rifki buat balikan sama Rifki.
Lo tuh ya.
Gue gak boleh kasar sama Michelle di depan Rifki. Nanti Rifki jadi gak respect lagi sama gue.
Isi, itu bisa mundur kan?
Mau ngejar Michelle juga? Mau ikutan melanggar aturan IPA IPS, hah?
Denger ya, Rin, demi Michelle apa pun akan gue lakuin.
Walaupun gue harus ngelanggar peraturan IPA dan IPS.
Jangankan peraturan IPA dan IPS, kalau bokap gue sampai bikin peraturan yang sama, gue akan tetap ngelakuin hal yang sama.
Sabar ya, Rin.
Ya udah, kalian semua mau ngapain masih di sini?
Masalah Rara sama Davin udah selesai ya.
Hukumannya juga batal.
Cabut, cabut, cabut.
Kalian jangan ada yang musuhin Davin.
Ale itu sudah mengkhianati beta punya kepercayaan sekali.
Sama Ale juga sudah mengkhianati Farel.
Dan seluruh rakyat negara IPS.
Tapi gue beneran sayang sama Rara.
Sorry.
ck bete paling kecewa sekali sama alit davin
Beta paling kecewa skali sama ale, Dav.

Tapi beta tidak akan lupa persahabatan katorang.
Dan satu lagi ya.
Beta akan kasih maaf.

Tidak lagi mengulangi kesalahan yang sama.
Lo harus mikir dua kali.
Sebelum lo jatuh cinta sama anak IPA.
Betul sudah itu, kawan.
Ale paham toh?
Ra, Ra bentar cerita dong sama.
Eh, lo ngapain di sini, ha?
Ini udah anak IPA.
Dengar ya, gak ada satu orang pun.
Itu terserah gue. Is.
Ada acara pelantikan ketua OSIS kan?
Sabi kali kalau gue jadi anggota OSIS baru.
Ya, hitung-hitung gantiin anggota OSIS yang lama.
Tumben banget otak lo encer.
Mama. Eh, Al, gue juga ya?
Kalian tenang aja.
Semua bisa gue atur. Sabar dulu, Bran.
Udah nangis-nangis, keluarin aja semua airnya, gak apa-apa kok.
Tapi gue terpaksa.
Lo tau gak sih lo seharusnya gak ngelakuin hal kayak tadi, Ra.
Kita kan juga gak mesti ngikutin peraturan IPA IPS.
Semuanya udah gue pikirin.
Gue gak mau Davin dibully sama temen-temennya.
Apalagi dimusuhin sama sahabatnya.
Sini cuma mau ngingetin aja. Kalau besok adalah persidangan lo sama Davin. Dan kalian gak bisa.
Lo gak usah ngajarin gue.
Lo juga gak usah egois untuk mempertahankan hubungan lo sama Davin.
Karena kalau itu terjadi, Davin bakalan dibully abis-abisan sama anak-anak IPS.
Dan dia bakalan kehilangan sahabatnya.
Lo seneng-seneng sama Davin, sedangkan Davin dalam hatinya menyimpan rasa sakit.
Karena udah kehilangan sahabat-sahabatnya.
Lo ngerti kan?
Lo paham kan, Ra?

Susah banget dan berat banget malah.
Cuman kan perpisahan bukan akhir dari segalanya kan?